Saudara Airin Rachmi Diany menyerahkan formulir pendaftaran bakal calon gubernur Banten ke DPW PAN Banten.
Ketua Umum Pimpinan Pusat Persatuan Kesatuan Perempuan Partai Golkar Airin Rachmi Diany.
Mendatangi kantor DPW PAN Banten setelah sebelumnya mendaftar ke PDIP, PKB, dan Nasdem.
Mantan Wali Kota Tangerang Selatan dua periode itu akan mengikuti semua mekanisme partai politik.
Baik PDIP, PKB, Nasdem maupun PAN untuk mendapatkan rekomendasi maju Pilgub Banten.
karena semuanya terdiri diri sebenarnya di dpw yang tuhan sampaikan yang tuhan sampaikan
Bahwa ada penjaringan sesuai dengan aturan dan regulasi, keputusan ada di DPP.
Dan saya meyakini DPP Partai Golkar pun juga pasti sudah berkomunikasi.
Antar pengurus DPP partai-partai yang lainnya seperti apa strategi debat.
Strategi daerah lain dan yang lainnya.